Saya Glenny Soktania menemani Anda di Kompas Siang.
Lembaga Konsultasi Bantuan Hukum Fakultas Hukum Indonesia LKBH FHUI.
Melaporkan Ketua KPU RI Hasyim Asy'ari ke kantor Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP.
Laporan pengaduan ini terkait dugaan pelanggaran kode etik atau perbuatan asusila oleh Ketua KPU kepada anggota PPLN.
Dengan membawa sejumlah barang bukti, LKBH FHUI melaporkan Ketua KPU RI Hasyim Asy'ari kepada DKPP RI.
Laporan pengaduan ini diduga adanya pelanggaran kode etik oleh Ketua KPU atas perbuatannya.
Yang telah melakukan perbuatan asusila kepada anggota PPLN.
Menurut kuasa hukum pelapor, awal kejadian ini sejak bulan Agustus 2023 sampai Maret.

Diduga telah melakukan tindakan yang melanggar sumpah dan janji anggota KPU.
Serta integritas dan profesionalitas penyelenggara pemilu untuk tujuan pribadinya.